Melihatmu bersusah, hatiku resah.
Bulan Purnama, izinkan aku yang jalani susahmu.
Lelah cukup untuk tangan dan kakiku. Jangan tangan kaki bidadariku. Wah, kalian ini sungguh.
Sungguh sangat-sangat luar biasa kompaknya. Ya iyalah, kan kita mirip. Sisi, Bobby mau balikin duit yang Sisi minjemin.
Makan nasi bareng si Anya. Terima kasih atas bantuannya.
Ya ampun nih, Bob balikin duitnya cepet banget.
Emang Nyi Bob udah gak butuh lagi duitnya?
Enggak. Duit yang sama penipu udah balik ke tangan Ibob soalnya.
Iya, semua ini berkat bantuan.
Dari kembarannya Ibob.
Ya namanya juga kembaran, ikatan batinnya dekat.
Jadi harus saling tolong menolong.
Maksud Ibob romannya Sisi?
Iya, Roman yang udah berjuang buat dapetin duit Ibob kembali.
Ya ampun, Roman hebat banget sih.
Semenjak Sisi dengar cerita dari Ibob.
Sisi makin yakin kalau Roman itu cowok yang paling baik di dunia ini.
Sorry motong. Emangnya kemarin lo ketipu gimana, Bob?
Wulan mau tahu?
Iya, mau tahu.
Nih, gue kasih tahu.
3 hari yang lalu, Ibob itu ketipu di ATM.
Nah, ibu bingung kan pulangnya gimana, orang kagak ada duit.
Naik ojek nggak bisa, naik angkot nggak bisa.
Masa Ibob naik komodo terbang? Emangnya sinetron laga?
Akhirnya Ibob nelfon Roman.
Roman datang seperti kesatria.
Wah, keren banget dah pokoknya.
Kita nyari penipunya tuh.
Bareng si Darren, si Sam, sama si Roman, sama si Carlo.
Wah, pokoknya dramatis banget deh pengejarannya.
Sampai kakinya si Sam.
Akhirnya kita nemenin si Sam deh.
Soalnya gara-gara kakinya keserempet dia demam.
Kita nunggu deh sampai malam.
Jangan-jangan ini barengan sama waktu Kak Rahman ngajak Roman ketemuan.
Nanti lo akan tahu dengan sendirinya.
Oh iya, Ibu gak ada niatan gitu beliin Roman kado.
Kan sebagai pertanda terima kasih, Ibob udah dibantuin.
Masa gak dibeliin kado jahat?
Dengar-dengar HP-nya Roman rusak.
Tapi Ibob nggak punya duit buat beli HP.
Kalau ibu beliin Tamagotchi, udah keburu jadul.
Jadi handphone Roman rusak.
Dan karena itu juga handphone Roman sering gak aktif.
Oh, gimana kalau Ibob beliin Roman martabak? Kan enak.
Wah, tentunya tuh.
Ide yang bagus tuh, sungguh ide yang cemerlang.
Kalau misalnya dibeliin martabak spesial.
Kan kesempatan Ibob bisa nyicip.
Sisi juga bisa. Makanya beli martabak. Ya.
Kita ngasih aja, kita yang makan.
Ya udah deh kalau kayak gitu, Ibob mau pergi dulu ya.
Ada jerapah kakinya kesemutan.
Sampai jumpa di lain kesempatan.
Ya ampun, Roman hebat banget sih.
Setelah dengar cerita dari Ibob, Sisi makin yakin.
Kalau nggak ada cowok yang lebih baik daripada Roman.
Oh iya, Yasmin sama Wulan, kalian harus tahu sesuatu.
Roman itu orangnya sopan banget.
Nih ya, jadi 2 hari yang lalu.
Terus Roman kasih kamarnya.
Dan Roman sendiri tidur di kamar temennya.
Ya ampun.
Kok Sisi ngomong ke mereka?
Itu kan rahasia.
Gak boleh kasih tau ke siapa-siapa.
Yasmin, lupain ya omongan Sisi yang tadi.
Wulan juga lupain ya.
Jadi kalian dua harus lupain omongan Sisil tadi.
Ya, jangan diinget-inget.
Lan, udah bel tuh.
Wulan, udah Bel.
Sekarang kita akan mempelajari adjective clause.
Yaitu klausa yang berfungsi sebagai kata sifat.
Gue memang egois.
Karena gak mau ngedengar penjelasan lo.
Banget sih jadi pacar.
Bawa catatan kamu ke depan.
Mana catatan kamu? Disuruh nyatat malah ngelamun.
Kalau kamu memang suka melamun daripada mendengarkan pelajaran saya.
Lebih baik kamu melamun di depan sana, di lapangan.
Sambil lari-lari muterin lapangan.
Saya janji akan perhatikan pelajaran.
Tumben Wulandari dihukum.
Melihatmu bersusah, hatiku resah.
Bulan Purnama, izinkan aku yang jalani susahmu.
Lelah cukup untuk tangan dan kakiku.
Jangan tangan kaki bidadariku.
Nilai kamu kenapa sekarang menurun ya? Maksudnya, Bu? Iya, nilai ulangan praktikum kimia yang kemarin itu nilainya jelek banget. Tadi.
Dengar pembicaraan kamu sama guru kamu.
Katanya nilai.
Jelek. Ini pasti gara-gara kamu pacaran.
Duh, bego banget sih gue.
Sampai dihukum kayak gini.
Kalau Kak Rahman sampai tahu.
Gendong lu kan berat.
Enak aja bilang gue berat.
Tumben lu gak jadi mukul.
Van? Kok lu malah nangis? Lu kenapa?
Kalau lo mau pukul gue, pukul aja nih. Nih.
Yang keras aja biar.
Lu lega. Nih, pukul.
Gue yang seharusnya minta maaf sama lo, Man.
Gue udah tahu semuanya.
Bobby abis kena tipu.
Yang nungguin Sam.
Yang habis keserempet motor sampai malam.
Soal handphone lo yang rusak.
Lo ngungsi di kos sebelah.
Karena kamar lo dipakai Karin yang nginep.
Karena gue udah mikir macem-macem tentang lo.
Dan gue minta maaf karena gue yang bodoh.
Yang gak mau ngedenger penjelasan dari.
Kalau perlu gue berlutut, gue bakal berlutut sekarang.
Adalah satu kata sederhana yang melegakan jiwa.
Empat huruf biasa, namun melampangkan hati.
Menyinari wajah kami, memberikan kesempatan bagi.
Cinta untuk tumbuh.
terima kasih sayang
longgar update dari aku